Wanita yang berprofesi sebagai konten kreator ini memilih hobi unik.
Memacu adrenalin dengan mobil berkecepatan tinggi, mengepot hingga berputar 360 derajat di sirkuit drifting.
Penguasaan teknik ini adalah buah dari ketekunannya mempelajari drifting.
Salah satu disiplin balapan yang sejak 2017 sudah diakui secara resmi oleh Federasi Automobil Internasional.
Wanita bernama Anindita Hidayat ini menggeluti drifting selama hampir setahun di salah satu sekolah drifting di kawasan Karawaci, Tangerang.
Saya belajar drifting dari bulan Juni tahun lalu.
Alasan kenapa pengen cobain drifting karena ketertarikan sama otomotif dari zaman dulu.
Dan mungkin untuk balap, saya cenderung senangnya drifting.
And then later on kita bikin figure eight, itu udah lebih advance lagi.
Terus akhirnya yang tadi kita full track gitu.
Anindita merupakan salah satu murid dari J99XAR Drift School yang sudah masuk kelas profesional.
Akademi Drifting ini didirikan pada 2020 oleh pembalap Akbar Rais dan Dani Verdito yang sudah malang melintang dan menjuarai berbagai kejuaraan drift di dalam dan luar negeri.
Oke, awalnya saya dan teman saya Akbar Rais, kita sudah 10 tahun ada di
Dunia drifting ini cuman sangat sulit sekali untuk mendapatkan fasilitas untuk kita latihan.
Dan akhirnya kita mendapatkan support dari Mas Gilang, salah satu pengusaha besar di Indonesia.
Dan juga dari Lippo kita sudah dapat lahan.
Akhirnya kita membuat fasilitas area sirkuit khusus drifting.
Jadi siapa pun mau latihan drifting bisa di sini.
Sekolah drift ini ada kelas untuk pemula atau basic, kemudian intermediate, advance, hingga kelas untuk profesional.
Yang terakhir ini.
Ditujukan untuk mereka yang akan terjun ke kejuaraan.
Kalau kita lihat tagline di belakang, everyone can drift. Bener.
Nggak sih?
Untuk tahu jawabannya tentu kita harus latihan dulu ya kan?
Tapi sebelum latihan ke mobil aslinya, kita belajar dulu di simulator langsung sama ahlinya.
Oke, jadi basic dari drifting itu namanya donut.
Donat itu kita benar-benar melakukan manuver drifting memutari si cone.
Jadi kita benar-benar membuat lingkaran seperti donat.
Oke, jadi nanti posisi kita bisa start dari posisi berhenti.
Posisikan mobil di sebelahnya cone.
Nanti kita arahkan setir ke arah cone.
Karena kita mau menikung ke kanan kan.
Belokin setir ke arah kanan satu putaran aja.
Oke, sekarang kita injek full kopling, masukin gigi satu.
RPM injek yang tinggi.
Throttle injek yang di sini injek full aja.
Injek full, nanti kalau kita sudah siap, kita mau mulai drifting, langsung lepas kopling yang cepat.
Bahkan sirkuit dalam simulator ini juga sama persis.
Dengan sirkuit yang nantinya digunakan siswa.
Jadi aku mulai belajarnya dari simulator ya.
Simulator itu aku belajar gimana cara control throttle.
Gimana caranya harus apa namanya, naik mobil manual.
Soalnya dari dulu aku nggak bisa naik mobil manual.
Jadi aku belajar gimana ganti gigi.
Gimana cara pakai clutch-nya.
Kalau sudah mahir di simulator dan paham betul semua teknik dan teorinya.
Siswa boleh menjajal kelihayan langsung dengan mobil sungguhan.
Untuk mereka yang sudah di level pro, instruksi cukup diberikan via walkie-talkie.
Nah, bagi Anda yang ingin belajar drift, siap-siap mengeluarkan uang 5 juta rupiah untuk kelas basic dan
Sampai 10 juta rupiah untuk kelas intermediate dan pro untuk sekali pertemuan yang berlangsung pada pagi hingga sore hari. Sekolah drift ini menyediakan mobil.